Sidang lanjutan perkara penipuan dan pencucian uang oleh First Travel hari ini kembali digelar di Pengadilan Negeri Depok, Jawa Barat.
Agenda sidang adalah pemeriksaan tiga terdakwa, yakni Direktur Utama First Travel Andika Surachman,
Istrinya yang juga Direktur First Travel, Anissa Hasibuan,
Serta adik Anissa yang merupakan Kepala Divisi Keuangan First Travel Kiki Hasibuan.
Dalam sidang sebelumnya, jaksa telah menghadirkan sejumlah saksi yang merupakan calon peserta umroh.
Agen kepala cabang First Travel di daerah.
Hingga perwakilan Kementerian Agama serta Pusat Pelaporan dan Analisa Transaksi Keuangan.
Jaksa mendakwa ketiganya melakukan penipuan dana perjalanan umroh 63.310 calon jemaahnya.
Dengan nilai kerugian mencapai Rp905 miliar.
Direktur Utama First Travel Andika Surahman mengakui
Direktur Utama First Travel Andika Surachman mengakui
Adanya kerugian perusahaan.
Andika bahkan menyatakan bahwa hingga tahun 2017.
First Travel benar-benar mengalami masalah keuangan.
Sejak didirikan pada tahun 2011, First Travel dinyatakan kerap rugi.
Dalam persidangan Senin, Andika menyatakan bahwa paket promo yang ditawarkan
Sebenarnya dapat memberikan untung hingga Rp1 juta.
Namun Andika mengaku bahwa keuntungan tersebut tidak cukup.
Untuk pembiayaan operasional perusahaan.
Di samping pembiayaan keberangkatan jemaah.
First Travel juga diketahui kerap berutang pada vendor.
Yang menyediakan fasilitas bagi jemaah.
Hal ini dilakukan Andika untuk memastikan roda ekonomi perusahaan terus berputar.
Tahun 2015 ya 10 miliar, betul itu? Kurang lebih yang mulia. Itu dapat dari mana uangnya itu? Jadi kita kumpulkan dana kita berdua yang mulia sebagai penghasilan. Penghasilan saudara kumpulkan, tapi uangnya sebenarnya dari Jamaah juga. Iya. Kita seluruh kegiatan operasional dari jamaah. Begini Pak Jaksa.
Yang saya maksud adalah ketika yang mulia menanyakan.
Gaji istri saya sebesar
Juta. Saya belum tanya gaji istri, saya tanya gaji saudara.
Gaji saya dari 2013 sampai 2015.
Satu tahun dan per bulannya itu satu.